Di salah satu sudut kota Bandung, ada satu kampung yang menamakan diri sebagai Kampung Kaligrafi.
Di sepanjang dinding rumah-rumah warganya terdapat mural kaligrafi.
Wisatawan yang berkunjung ke sana juga bisa belajar membuat kaligrafi.
Memasuki bulan suci Ramadan, banyak kegiatan positif yang bisa kita lakukan.
Salah satunya adalah dengan menulis kaligrafi.
Di salah satu sudut kota Bandung, tepatnya di Kelurahan Cicaheum, Kecamatan Kiara Condong,
Ada salah satu kampung yang disebut dengan Kampung Kaligrafi.
Karena warganya membuat kaligrafi seperti ini.
Dan juga banyak anak-anak dan juga warga lainnya yang ikut belajar membuat kaligrafi untuk kegiatannya sehari-hari.
Konsep Kampung Kaligrafi awalnya dibuat untuk mengikuti Lomba Kampung Keluarga Berencana yang digagas BKKBN akhir tahun 2020.
Konsep kaligrafi dipilih karena ada dua warga di Gang Raden Jibja RW 02 Kelurahan Cicaheum yang memiliki kemampuan membuat kaligrafi.
Warga pun secara swadaya mengumpulkan uang dan bersama-sama membuat mural kaligrafi.
Berapa lama, Pak, pembuatannya untuk semua kampung di cat-cat begini dengan kaligrafi dan Kalau di.
Kalau di itu kan pembuatannya itu kurang lebih selama 3 bulan kurang lebih.
Karena itu kita mengingat terbenturnya biaya kan, biaya swadaya masyarakat.
Dari swadaya masyarakat, juga dari pemerintah juga.
Dalam kelurahan ya membantu supaya ada dalam kelancaran.
Ya gitu. Nah, yang
Adalah Aam Jamaludin, salah satu warga yang memiliki kemampuan membuat kaligrafi.
Pria berusia 41 tahun ini bercerita bahwa kemampuannya menciptakan tulisan indah didapat sejak bangku sekolah madrasah.
Berbagai media membuat kaligrafi pernah ia coba, mulai dari kayu, kanvas, hingga kulit.
Namun menulis kaligrafi di dinding memberikan kepuasan tersendiri.
dari kota bantuan di sini di kampung kaligrafi di kampung kaligrafi di kampung kaligrafi di kampung kaligrafi
disuruh pilih antara bikin ikan pang atau yang lainnya
dan orang saya lebih suka orang lebih suka
Jadi lebih suka di mall. Kenapa?
Karena pertama ada tantangan media luas, lebar.
Kedua, inspirasinya supaya ada aja gitu. Ya, ilmu.
Hasil karya Aam dan warga kampung kaligrafi ini menarik perhatian banyak warga di sekitar kota.
Bandung, termasuk para mahasiswa.
Mereka pun tertarik untuk belajar membuat kaligrafi.
Mungkin cukup susah ya kayak belajarnya gitu kan.
Perlu benar-benar ketelitian kita kalau misalnya membuat kaligrafi gitu kan.
Makanya kayak pas ngeliat ini tuh kayak seneng aja gitu.
Pasti ini susah gitu kan, buatnya juga nggak gampang gitu.
Tertarik sih, tertarik.
Karena kan nanti ya bisa jadi bahan referensi gitu kan.
Kalau aku udah punya rumah sendiri, terus bisa bikin hiasan-hiasan di rumah, terus isinya.
Itu bagus sih kalau kata aku.
Seni kaligrafi memang telah lama ada di Indonesia.
Seiring masuknya agama Islam dari berbagai wilayah ke Nusantara.
Kaligrafi terus berkembang hingga menjadi salah satu cabang yang dilombakan.
Dalam membuat mural kaligrafi, penulisan ayat Al-Quran harus benar dan sesuai kaidah.
Selain itu, perlu diperhatikan juga tinggi tulisan.

Ya dari tanah misalkan sekira 1 meter ke atas atau setengah meter ke atas.
Jangan sampai tadi kalau misalkan orang jalan dekat itu tertendang misalkan ya.
Kalau tertendang, kaligrafi itu identik dengan Al-Quran ya.
Kecuali kalau ornamennya. Nah, kalau ornamennya, hiasannya itu sampai ke bawah.
Itu mah bukan hal yang apa namanya, bukan yang bermasalah begitu ya.
Tapi kalau misalnya.
Selain memiliki kreativitas di bidang seni, warga kampung kaligrafi.
Terutama kalangan ibu-ibu juga memiliki kreasi dalam bidang kuliner.
Sedikitnya ada 4 produk makanan yang menjadi ciri khas Kampung Kaligrafi.
Yakni keripik pisang, sale pisang, kacang goreng, dan keripik singkong.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.